Partai Kebangkitan Bangsa masih membuka peluang berkoalisi dengan partai politik mana pun dalam kontestasi pemilihan presiden 2024 mendatang.
Sementara usai dilantik Ketua Umum Partai Demokrat, DPD Partai Demokrat Provinsi Jawa Barat mematok target memenangkan suara pemilu 2024.
Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa Muhaimin Iskandar menegaskan PKB masih membuka peluang berkoalisi dengan partai politik lain dalam kontestasi pemilihan presiden 2024.
Namun Caimin memberikan syarat koalisi tersebut bisa terjalin asal calon presiden yang diusung adalah dirinya.
Ia juga mengklaim partainya mampu bersaing dengan PDIP dan Gerindra karena memiliki basis masa pemilihan setia dan loyalis, serta didukung Kiai Khos Nahdlatul Ulama.
Untuk mendulang suara, Cak Imin menyebut PKB akan menempatkan posisinya sebagai partai tengah, yakni partai politik religius nasionalis maupun nasionalis religius.
Dengan prinsip ini, PKB yakin sangat mudah masuk ke dalam gabungan parpol mana pun dan meraup suara dari golongan mana pun.
Oh, koalisi. Bagus, saya kira itu usaha ikhtiar untuk menyamakan.
Kekuatan sehingga mulai mengkristal. Saya menyambut baik itu.
Moga-moga nanti calonnya sama. Ini belum tahu calonnya siapa.
Saya siap bergabung asal capresnya saya kan.
Usai dilantik Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono, DPD Partai Demokrat Provinsi Jawa Barat mematok target memenangkan suara pemilu 2024.
Untuk mencapai target tersebut, dalam musyawarah cabang serentak se-Jawa Barat pada Jumat,
Sejumlah kegiatan dilakukan mulai dari safari politik bersama Ketum AHY hingga seminar politik bersama pengurus DPD.
Meski sebagai kuda hitam, Partai Demokrat diklaim berpeluang memenangkan perolehan suara Jawa Barat.
Target nasionalnya kan 15% ya. Target.
Nasionalnya. Syukur-syukur kalau Jawa Barat bisa mengulang kembali sukses tahun 2019.
Dan tidak menutup kemungkinan karena kami kan punya sejarah.
Punya sejarah.
Kita memiliki 28 anggota DPR RI dari daerah pemilihan Jawa Barat.
Oleh karena itu,
Musyawarah cabang Partai Demokrat ini diklaim sebagai ajang konsolidasi dan penyegaran di internal partai.
Untuk meraih kemenangan pemilu 2024.
Tim Liputan CNN Indonesia.